Asosiasi Pemerintah Kabupaten Seluruh Indonesia atau APKASI kembali menggelar APKASI Otonomi Expo 2022 di Jakarta Convention Center.
Acara berlangsung mulai 20 sampai dengan 22 Juli 2022.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo Rabu siang 20 Juli 2022 meresmikan gelaran event tahunan Apkasi Otonomi Expo 2022. Event ini diharapkan menjadi
Salah satu momentum untuk mempromosikan produk unggulan pariwisata dan menarik investor untuk investasi di berbagai daerah.
Expo ini bagus, tapi lanjutkan terus dengan upaya mengembangkan UMKM.
Mulai dari membuat regulasi yang pro kepada UMKM, perizinan mudah.
Ya. Kemudian yang kedua, perkenalkan mereka dengan permodalan, banking sector, finance sector.
Mereka bisa mendapatkan modal dengan bunga yang rendah, sekaligus kemudahan dalam proses dan persyaratan.
Salah satu peserta expo yaitu pemerintah Kabupaten Gresik, Jawa Timur ikut ambil bagian dalam gelaran yang bertujuan untuk membangun iklim investasi yang sempat macet karena pandemi COVID-19.
Bupati Gresik, Jawa Timur Fandi Ahmad mengaku sangat terbantu dengan adanya event Apkasi Otonomi Expo 2022.
Dengan adanya event ini bisa mengenalkan produk unggulan Gresik ke dunia luar serta bisa menarik investor untuk investasi.
Di Kabupaten Gresik yang mana potensinya mulai dari sektor perikanan, kita hari ini didorong oleh Pak Presiden terus terkait dengan krisis pangan.
Di internasional, maka kita harus kuat dalam daerah kita masing-masing.
Kabupaten Gresik di sisi lain kota industri, tetapi kita punya sektor perikanan yang cukup luar biasa.
Kita produsen ikan bandeng. Ikan bandeng dalam satu tahun kita bisa produksi 80.000 ton per tahun.
Ini potensinya sangat luar biasa lah.
Dalam acara yang seperti ini kita mengenalkan produk unggulan kita.
Menurut Bupati Fandi,
Pemerintah Kabupaten Gresik akan terus memberikan pendampingan dan kemudahan untuk para pelaku UMKM di Gresik.
Kita dampingi, kita izinkan NIB nomor izin berusaha, karena sekarang secara online di Dinas DPMPTSP langsung klik, langsung jadi.
Setelah itu kita dampingi dengan kekuatan permodalan.
Kita bisa menggunakan bank daerah, bank lokal.
Bank Gresik bisa.
Kita punya kredit.
Setelah itu kita dampingi masuk e-katalog.
Apkasi Otonomi Expo ini akan diikuti oleh pemerintah kabupaten, kota, provinsi, kementerian, BUMN, BUMD.
Dan perusahaan swasta nasional, serta dikunjungi para pembeli dan investor dari dalam dan luar negeri.
Selain pameran juga akan digelar forum bisnis yang akan mempertemukan secara langsung antara pemerintah daerah.
Dan para buyer yang membutuhkan produk unggulan.
Serta para investor yang ingin menanamkan investasi di daerah.